Korban bernama Abu Romzi tewas karena berada di dekat lokasi penyerangan. Selain menimbulkan
Korban jiwa, serangan Israel juga membuat kerusakan di wisma tempat tinggal relawan.
Yang berada di dalam area Rumah Sakit Indonesia di Gaza. Ketua Presidium Mercy Sarbini Abdul Murad.
Mengutuk serangan Israel ke jalur Gaza yang menyasar rumah sakit. Lebih lanjut, Sarbini juga
Mendesak segera dibukanya perbatasan Gaza agar bantuan internasional bisa masuk ke wilayah ini.
Seperti yang diketahui, serangan udara Israel merupakan balasan dari serbuan ribuan roket.
Yang ditembakkan kelompok Hamas ke wilayah Israel pada Sabtu lalu.
Iya, sampai dengan saat ini memang eskalasi semakin meningkat sampai dengan detik ini jam.
Pagi, eskalasi semakin meningkat, masih saling serang antara kedua belah pihak.
yaitu pihak Israel dengan pihak pejuang Palestina yang ada di jalur Gaza. Pasca jatuhnya rudal ke
Rumah sakit dan mengenai satu kendaraan serta menewaskan satu staf lokal orang Gaza di rumah.
Sakit Indonesia. Pihak Kementerian Kesehatan tentunya mengecam dengan adanya serangan rudal.
Pihak Israel ke rumah sakit Indonesia, karena kita tahu sendiri rumah sakit Indonesia ini adalah
Dibangun hasil keringat, hasil cinta kasih dari masyarakat.
Indonesia untuk masyarakat Palestina yang ada di Jalur Gaza. Pihak Kementerian
Kesehatan mengeluarkan statement bahwa pasca serangan rudal ke Rumah Sakit Indonesia.
Rumah Sakit Indonesia tiba-tiba mati listrik dan juga dilanda krisis oksigen bagi para pasien.
Serta bantuan obat-obatan. Perlu sampaikan bahwa memang sudah
Lebih dari 16 tahun wilayah Gaza diblokade oleh pihak Israel, dengan demikian terjadi krisis.
Krisis luar biasa, salah satunya adalah krisis obat-obatan, krisis pangan, krisis
Air bersih, krisis listrik, krisis bahan bakar minyak sampai dengan detik ini.